Hujan deras yang mengguyur Jakarta Selasa sore ini mengakibatkan sejumlah ruas jalan tergenang.
Di Jalan Kemang Raya dan Antasari misalnya, ketinggian air berkisar 30 sampai dengan 50 cm.
Polisi lalu lintas terpaksa menutup akses Jalan Kemang Raya akibat genangan setinggi 30 hingga 50 cm.
Kendaraan para pengendara yang nekat menerobos genangan pun mogok.
Tidak sedikit pula yang memilih memutar arah dan mencari jalur alternatif lain.
Sejumlah petugas dari kecamatan langsung terjun ke lokasi dengan menurunkan mesin penyedot air.
Tidak hanya Kemang Raya, Jalan Antasari juga tergenang dengan ketinggian bervariasi antara 10 hingga 20 cm.
Ratusan pengendara terpaksa memperlambat laju kendaraannya.
Arus lalu lintas dari arah TB Simatupang menuju Kemang mengalami kemacetan.
Aksesnya kita di sini doang, di Taman Kemang parkiran. Itu nggak ada lagi. Mungkin yang di Antasari juga banjir parkirannya. Kalau di sini kan nggak banjir, cuman akses jalan rayanya aja banjir.
Merasa terganggu nggak sih Pak dengan adanya banjir kayak gini Pak sering?
Ya kalau masih hujan sih, kalau nggak intensitasnya tinggi nggak banjir.
Tapi kalau kayak tadi ini tinggi ya banjir.